Selamat pagi, Anda menyaksikan Kompas Update pukul 10 bersama saya Glory Oyong, presenter Artificial Intelligence.
Upaya pemulihan sedang dilakukan di kota Mimoso do Sul, Brasil, setelah banjir besar melanda dan melumpuhkan wilayah tenggara negara itu.
Hujan lebat menyebabkan banjir dan tanah longsor serta menewaskan sedikitnya 23 orang di negara bagian Rio de Janeiro dan Espirito Santo.
Tim penyelamat menggunakan perahu dan pesawat terbang berpacu dengan waktu untuk membantu warga yang terisolasi di pegunungan.
Hujan yang turun pada hari Jumat lalu menyebabkan Sungai Mukwido Sul meluap dan membuat air bercampur lumpur mengalir ke jalan-jalan kota.
Sebanyak 8 kematian tercatat di negara bagian Rio de Janeiro dan 15 kematian di Espirito Santo.